Ayo cepat, cepat.
Bah, itu pasti kapal yang membuat suara bom itu.
Woi, cepetan ambil itu ikannya pada ngambek.
Alamak, ada ikan pari itu.
Anak baru.
Aku sama Pari.
Ya, ya, ya, ya. Main-mainlah dengan senang ya. Ayo, ayo.
Alamak, suara apa pula itu?
Seperti petasan orang hajatan kawin. Tapi suaranya keras seperti bom.
Wah, jangan-jangan itu teroris. Teroris? Berani-beraninya teroris masuk di kampung.
Kok larinya pada ke sana sih? Kan suara letusan bomnya ada di sana.
Itu pasti kapal yang membuat suara bom itu. Udah pasti.
Mereka menangkap ikan pakai bom. Waduh, gimana ini?
Sebenarnya teh mereka itu siapa ya? Aku punya.
Firasat buruk. Mereka tuh orang jahat.
Ayo kita selidiki perahu itu.
Bukannya pulang ngerjain PR di rumah, malah main seharian di pantai.
Dengerin dulu penjelasan Asep. Dengerin dulu dah, lepas.
Kita teh mau menyelidiki kapal itu.
Karena kapal itu teh dia menangkap ikannya pakai bom.
Mereka teh nangkapnya bukan pakai bom, tapi pakai jaring.
Di Eis nih nggak bisa dipercaya.
Cepat ambilin itu ikannya.
Itu yang mengambang berserakan ambil semua.
Love you. Ayo lempar.
ya bener lempar ya
Waduh, berat, Bos.
Satu, aduh, nggak sabar.
Poinnya banyak sekali.
Kamu teh emang gak asik.
Masa tukang mau ikan teroris?
Orang tukang yang nyari ikan teri kan aneh.
Hah? Apa tuh? Apa itu? Apa tuh?
Itu bola tuh.
Teh, andaikan Pari yang main sama kita tadi loh.
Iya, piye
Tapi kenapa pula dia luka?
Kasian kali lah, Jang.
Ini teh udah nggak salah lagi.
Ini teh pasti gara-gara bom teroris itu.
Ya kan, teman-teman?
Gimana kalau Indupari iki kita lepaskan?
Ya betul tuh, Bim.
Ya betul tuh Jang Bim.
Gimana kalau anak kali ini kita lawat aja?
Oh, liatnya kasihan lah.
Bener iku, Jang.
Bego itu.
Kita lepas yuk.
cheer up in curang pengusuh
Bos, lihat bocah itu, Bos. Dia lagi mungutin koin emas, Bos.
Karena itu biang keroknya. Hei, bocah! Tolong tuh dan lepasin! Cepat!
Itu kan perahu tukang bom ikan itu. Pasti mereka mau mencari koin ini.
Nggak mau, nggak mau. Kaya nggak?

Itu dia, Bos. Itu. Kita tangkap.
Aduh.